Kita ke informasi lainnya, dalam acara deklarasi Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden oleh kelompok aktivis muda di Tugu Proklamasi Jakarta.
Gibran meminta para pendukungnya untuk sabar, sembari memberikan kode tunggu minggu depan.
Dengan menggunakan kemeja flanel berwarna merah hitam, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka tampak hadir di tengah acara bertajuk
Deklarasi Indonesia memanggil Gibran di kawasan Tugu Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat pada Sabtu malam.
Kehadiran Gibran langsung mendapat sambutan meriah dari ribuan pendukung yang telah berkumpul dan menunggu Gibran sejak sore hari.
Para pendukung beramai-ramai meneriakan nama Gibran, calon wakil presiden.
Di hadapan massa yang menyaksikan langsung acara deklarasi dukungan Gibran sebagai cawapres oleh kelompok aktivis muda.
Seluruh pendukungnya untuk bersabar dan memberikan kode tunggu minggu depan.
Ditunggu aja. Ditunggu. Nggak boleh ada yang berantem, apalagi berantem di sosmed. Pokoknya dibawa santai saja.